Kesadaran masyarakat untuk hidup sehat saat ini semakin meningkat.
Hal ini ditandai dengan munculnya beberapa komunitas.
Yang mencoba untuk hidup sehat dengan memperhatikan asupan yang akan dikonsumsi.
Salah satunya komunitas hidroponik yang bercocok tanam sendiri.
Dan menganut prinsip tumbuhkan sendiri makananmu.
Anggota komunitas hidroponik Mimi dan Vero mengatakan,
Bahwa budidaya tanaman hidroponik ini menyehatkan.
Dan sangat mudah dilakukan karena dapat dilakukan di rumah masing-masing.
Sebenarnya kita itu bisa punya kebun sendiri di rumah masing-masing.
Nah, jadi sayur-sayur yang kita konsumsi sehari-hari itu bisa kita tanam sendiri.
Jadi kan kita tahu nih apa yang masuk ke tubuh kita itu sehat benar-benar.
Karena kita yang nanam sendiri.
Ini tanpa media tanah, hanya pakai media air.
Dan yang terutama adalah karunia dari Tuhan, matahari.
Itu udah paling top.
Hidroponik itu sebenarnya tanaman sehat ya.
Kalau karena kita tidak memakai media, kita tidak memakai bahan-bahan kimia ya.
Semuanya kita berupa nutrisi air gitu ya.
Jadi istilahnya kalau untuk dikonsumsi di tubuh.
Tidak mengandung kayak bahan-bahan kimia, pestisida atau.
Jadi lebih sehat deh, apalagi untuk anak-anak yang untuk masa pertumbuhan ya.
Hasil tanaman hidroponik yang dikelola oleh komunitas hidroponik ini.
Juga dapat dinikmati oleh masyarakat umum.
Minggu pagi, komunitas hidroponik menggelar kegiatan berbagi 1.000 sayur secara gratis.
untuk masyarakat umum di 18 titik di Indonesia.
Salah satunya di Jalan Veteran, Jakarta Pusat.
Kegiatan ini bertujuan untuk memperkenalkan tanaman hidroponik ke masyarakat umum.
Tampak masyarakat antusias untuk mengikuti kegiatan ini.
Dari anak-anak hingga dewasa.
Salah seorang masyarakat umum yang menerima sayur hidroponik ini.
Mengaku senang dengan adanya kegiatan ini.
Karena menurutnya sayur dengan budidaya hidroponik.
Membuat tubuhnya menjadi lebih sehat di usianya yang sudah lanjut.
Luar biasa ya Pak ya.
Dan memang kita seringnya makan sayuran hidroponik.
Dan kita cenderung makanan vegetarian karena usia ya.
Ternyata sayur itu membuat kita sehat gitu.
Terus kita ke belakangnya juga lancar.
Jadi kita suka.
Sekali dengan sayur-sayuran.
Budidaya tanaman hidroponik sangat mudah dilakukan.
Anda hanya memerlukan wadah, bibit tanaman, air, dan juga sinar matahari.
Selain mudah dilakukan, berkebun dengan metode hidroponik
Tidak membutuhkan lahan yang luas.
Dibandingkan dengan budidaya konvensional.
Hasil budidaya hidroponik jauh lebih berkualitas dan juga lebih steril.
Hal ini dikarenakan budidaya hidroponik tidak menggunakan pestisida.
Dan juga tidak menggunakan pupuk kimia.
Jadi lebih aman dan sehat untuk dikonsumsi.
Reza Siregar, Angga Cita Kusuma, Jakarta.
Kita ke informasi lain, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan mendaftarkan 580 nama bakal calon anggota Badan Legislatif atau Bacaleg untuk 84 daerah pemilihan ke KPU Pusat pada Kamis pagi.
Dari jumlah itu 14 di antaranya berasal dari kalangan artis.
Beberapa nama artis yang dicalonkan PDIP antara lain Rano Karno, Kris Dayanti, Once Mekel, Andre Hehanusa, Sari Kuswoyo, Denny Cagur, serta Marcel Siahaan.
Pencalonan anggota legislatif PDIP didominasi petahana 128 orang dan keterwakilan perempuan mencapai 380 orang, 33% termasuk di dalamnya adalah Puan Maharani.
Dari 580 bakal calon, 380 caleg perempuan atau 33%.
Pdi Perjuangan di dalam meningkatkan kualitas anggota dewan juga merekrut kalangan-kalangan akademisi.
Ada sekitar 73 orang, dari TNI Polri, Purnawirawan ada 17 orang, budayawan, seniman, dan artis 14 orang.
Selain PDIP, Partai Nasional Demokrat atau Nasdem juga turut mendaftarkan bakal calon legislatif 2024 mendatang.
Nasdem mengklaim akan merebut posisi dua besar pada pemilu serentak mendatang.
Nasdem mengaku mendaftarkan 33% perempuan dan masih didominasi usia tua antara
Hingga 60 tahun.